Selain petugas kebersihan dan keamanan, ambulans juga sudah disiapkan.
Karena suhu udara di Arab Saudi pada siang hari mencapai 38 hingga 40 derajat Celcius.
Jemaah diimbau membawa air secukupnya dan membawa payung.
Vina Nabilah, Suryanto.
Mina, Arab Saudi.